Saat kita melihat langsung suasana Ramadan di mancanegara, langsung kita sapa Pak Abdillah Onim atau Kang Onim yang berada di Gaza, Palestina. Selamat siang.
Kak Onim, kalau Jakarta ini sebentar lagi Jakarta akan buka puasa jam 6. Kalau di sana masih lama tentunya 5 jam lagi ya Kak Onim.
Kak Onim, bagaimana suasana Ramadan pada tahun ini, apakah sama dengan tahun-tahun sebelumnya di tengah pembatasan yang telah dilakukan oleh pihak Israel?
Iya, Arenov, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang waktu Palestina. Saat ini di Palestina sudah jam 12.30.

Dan memang sampai dengan saat ini situasi untuk di wilayah Jalur Gaza alhamdulillah aman dan kondusif.
Walaupun memang di perairan pantai Jalur Gaza dan juga di area pertanian masih terjadi penembakan yang dilakukan oleh pihak Israel.
Alhamdulillah Renov, kemarin memang lebih dari 150 ribu, ini sangat luar biasa.
Perdana 150.000 muslimin Palestina membanjiri kompleks Masjidil Aqsa Mubarak dalam rangka melaksanakan sholat Jumat secara berjamaah.
Dan tentunya walaupun dalam situasi seperti tersebut masih ada beberapa prajurit Israel yang berjaga-jaga di pintu masuk ke kompleks Masjidil Aqsa Mubarak.
Dan memang mereka sudah memulai untuk melakukan pembatasan usia yang mana usia kaum muda memang dibatasi untuk masuk ke dalam Masjidil Aqsa Mubarak.
Sedangkan lansia diizinkan dalam rangka melakukan ibadah di kompleks Masjidil Aqsa Mubarak.
Sampai dengan saat ini, Reno, memang warga Palestina khususnya muslimin.
Senantiasa berdoa semoga mereka menjalankan bulan suci Ramadan tidak seperti tahun sebelumnya yang mana terjadi agresi.
Secara besar-besaran dilakukan oleh penjajah Israel.
Baik, kalau Anda bandingkan dengan tahun sebelumnya ini lebih, kalau untuk situasi di Palestina seperti apa?
Apakah lebih mencekam atau lebih kondusif dibandingkan tahun lalu?
Iya, Renov, untuk tahun ini memang apa namanya masih was-was ya, bukan berarti dalam situasi aman terkendali.
Sedangkan untuk tahun-tahun sebelumnya memang terjadi serangan secara mendadak yang menewaskan puluhan orang.
Warga Gaza dan juga saudara-saudara kita yang ada di tepi barat.
Tentunya Reinhardt, memang beberapa pekan lalu pun pihak otoritas Palestina dengan otoritas penjajah Israel.
Melakukan pertemuan khusus di ibu kota Kairo, Mesir dalam rangka menjaga keamanan dalam rangka selama bulan suci Ramadan.
Tetapi Renov memang tidak ada jaminan sama sekali ya.
Walaupun memang sudah ada pertemuan antara kedua belah pihak.
Satu hari menjelang bulan suci Ramadan pun masih terjadi pembunuhan yang dilakukan oleh penjajah terhadap masyarakat di wilayah Tulkarem dan juga di wilayah Nablus.
Ya, Kang Onim, di tengah suasana yang was-was yang Anda katakan tadi, apakah hikmat terasa Ramadan pada tahun ini?
Di sana kalau kegiatan apa yang biasanya dilakukan oleh umat Muslim di Palestina?
Anda bersama diaspora, apakah juga ada kegiatan?
Tertentu di sana?
Iya, Reno, sampai dengan saat ini khususnya di wilayah Gaza, kurang lebih 9 warga negara Indonesia berada di Gaza.
Dan juga ya untuk situasi bulan suci Ramadan tidak ada perbedaan ya.
Karena kita tahu sendiri sudah lebih dari 6 tahun wilayah jalur Gaza diblokade oleh pihak Israel.
Terjadi krisis besar-besaran yang dialami oleh saudara-saudara kita di Palestina.
Dan juga was-was yang dialami saudara-saudara kita muslimin yang ada di jalur Gaza.
Tetapi mereka memanfaatkan situasi seperti ini.
Karena memang ini pertama kali yang mana muslimin Palestina melaksanakan bulan suci Ramadan.
Satu hari sampai dengan 3 hari sampai dengan saat ini aman dan kondusif, Reno.
Tapi memang saya lihat sendiri muslimin yang ada di Palestina, khususnya di jalur Gaza, sangat.
sangat bahagia sekali
sangat bahagia sekali
Dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan, Lena.
Antusias ini terlihat dari paket berita sebelumnya kami sempat putarkan tadi ketika memasuki Ramadan.
Di sana ada parade ya.
Yang digelar oleh warga setempat, parade kembang api begitu ya.
Kang Oni bisa diceritakan ke kami.
Apa yang unik dari kegiatan ini?
Renov, memang ini sudah kebiasaan dari muslimin Palestina ya.
Yang mana satu hari menjelang bulan suci Ramadan.
Kalau kita di Indonesia seperti di perkampungan.
Atau di wilayah Jawa atau di Indonesia Timur itu mereka membawa obor ya.
Membawa obor. Tapi untuk saudara-saudara kita di Palestina itu mereka menyalakan kembang.
Api sembari berkeliling di wilayah perkampungan ya, bertakbir dan bertahmid sebagai bentuk.
Sukacita mereka akan hadirnya bulan suci Ramadan.
Tapi memang sampai dengan saat ini antusias.
Seperti ini dialami oleh saudara-saudara kita di Palestina dan semoga tidak terjadi.
Perang secara besar-besaran karena memang Reno sampai dengan saat ini walaupun saya melihat.
Sendiri kondusif, tetapi pihak penjajah Israel sudah mulai menempati beberapa titik poin.
Yang mana menjaga checkpoint checkpoint yang dilewati oleh saudara saudara kita di Palestina.
Khususnya yang akan memasuki.
Kota Tua Jerusalem dan juga beribadah di kompleks Masjidil Aqsa Mubarak, Renov.
Ya, singkat saja sebelum menutup, Kang Onim, Anda kan sebagai aktivis kemanusiaan Indonesia di sana.
Pendiri Nusantara Palestina Center. Apa yang Anda kembangkan tentunya di sana bersama teman-teman?
Yang menjadi amal ibadah tentunya bagi mereka juga di warga Palestina dengan kehadiran Anda.
Apa yang bisa Anda ceritakan ke kami soal kegiatan ini? Singkat saja, Kak Oni.
Iya, Renov, sampai dengan saat ini Alhamdulillah Muslim Indonesia memberikan dukungan.
Seperti membuka dapur umum dan juga membuka pasar Nusantara, yaitu gratis bagi saudara-saudara kita di Palestina.
Tentunya kami di sini menghimbau kepada Muslim Indonesia untuk tetap mendoakan saudara-saudara kita di Palestina.
Semoga menjalankan ibadah bulan suci Ramadan dalam situasi aman dan kondusif. Terima kasih.
Baik, selamat menunaikan ibadah puasa Kang Onim. Terima kasih bersama kami di Newsroom.
Kemanusiaan Indonesia dan juga pendiri Nusantara Palestina Center. Selamat siang waktu Palestina. Assalamualaikum.